Tentunya kami tidak bosan-bosan menyampaikan itu.
Tapi kalau misalkan gue lihat secara pemain sih udah di track yang bener sih gimana mereka meremajakan timnya.